Mahkamah Konstitusi siap memutus sengketa hasil Pilpres pada Senin 22 April 2024.
Hari ini kembali digelar Rapat Permusyawaratan Hakim atau RPH Mahkamah Konstitusi.
Sebelumnya ada kabar kalau MK memanggil pihak-pihak yang terlibat sengketa Pilpres hari ini.
Namun hal itu dibantah juru bicara Mahkamah Konstitusi.
Kami tidak bisa memberikan per definisi.
Jurnalis Kompas TV Masni Rahmawati saat ini berada di Gedung Mahkamah Konstitusi.
Masni, bagaimana persiapan MK memutus sengketa Pilpres 2024 pada 22 April nanti?
Rencananya akan ada saksi di sekitar MK?
Ya, tentunya untuk dari Mahkamah Konstitusi ini terus mempersiapkan menjelang dari sidang putusan.
Yang akan digelar pada 22 April.
Untuk dari fokus Mahkamah Konstitusi pada hari ini pun tentunya sejak dari tanggal 6 April.
Hingga menjelang nantinya pembacaan putusan, yaitu melakukan rapat permusyawaratan hakim atau RPH.
Dan untuk RPH ini sendiri itu akan digelar maraton hingga tanggal pembacaan sidang putusan pada tanggal 22 April 2025.
Selain itu pun dari Mahkamah Konstitusi terus menerima amicus curiae.
Sahabat pengadilan dalam perkara PHPU 2024 ini.
Namun MK ini menyebutkan bahwa amicus curiae ini merupakan amicus curiae terbanyak sepanjang dari MK menangani kasus PHPU.
Di mana dari tahun 2004 hingga tahun 2019 saja ini MK tidak menerima amicus curiae.
Tentang dari atau berkaitan dengan PHPU yang terjadi seperti itu.
Dan hingga terakhir data yang dihimpun oleh Mahkamah Konstitusi ada sekitar
33 amicus curiae yang telah diterima.
Namun hanya 14 yang menjadi pertimbangan dari Mahkamah Konstitusi untuk dipertimbangkan pada rapat permusyawaratan hakim.
Yaitu 14 yang di mana ini diterima sebelum tanggal 16 April 2024 pada pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Namun dari Mahkamah Konstitusi masih terbuka untuk dari penerimaan amicus curiae ini.
Dan nantinya apakah akan dipertimbangkan bagi hakim konstitusi ini.
Otoritas hakim konstitusi apakah dipertimbangkan atau tidak.
Dan jika kita berbicara mengenai aksi, memang tentunya untuk dari Mahkamah Konstitusi ini memang bersiap.
Dan juga terus melakukan pengamanan di sekitaran gedung Mahkamah Konstitusi.
Dari pantauan kami sejak pagi tadi hingga pukul 9 ini belum ada massa yang terlihat di sekitaran gedung Mahkamah Konstitusi.
Namun sebelumnya pun dari pendukung Prabowo Gibran ini menyebutkan bahwa akan melakukan aksi pada hari ini.
Namun dari Prabowo sendiri ini.
Meminta pendukungnya untuk membatalkan aksi hari ini dan meminta untuk menjaga keamanan dan ketertiban.
Dan tidak terprovokasi mengenai dengan PHPU yang sedang berlangsung di Mahkamah Konstitusi.
Dan kalau kami pantau pun pengamanan terus dilakukan oleh pihak kepolisian pun.
Dan juga penutupan jalan yang terjadi di dalam, maksud kami di depan MK tidak ada seperti itu.
Dan hingga saat ini kondisi di depan Mahkamah Konstitusi masih terlihat kondusif.
Ya, ada informasi akan ada aksi massa di Mahkamah Konstitusi.
Termasuk ada dari kubu Prabowo Gibran.
Tapi tadi calon presiden terpilih atau presiden terpilih Prabowo Subianto sudah mengingatkan kepada masanya untuk tidak melangsungkan aksi.
Karena hakim konstitusi, 8 hakim konstitusi sedang menjalankan rapat permusyawaratan hakim secara maraton.
Hingga nanti ada putusan pada hari Senin soal sidang sengketa Pilpres 2024.
Masni Rahmawati melaporkan langsung dari Gedung Mahkamah Konstitusi.